Meski pandemi ini belum selesai, tetapi kegiatan sehari-hari masih harus kita lakukan, seperti misalnya berbelanja. Untuk menyambut
Yang baru, Organisasi Kesehatan Dunia mengeluarkan beberapa anjuran.
Bagaimana agar kita bisa berbelanja dengan aman di tengah pandemi.
Saat berbelanja di supermarket, jaga jarak setidaknya 1 meter dari orang lain.
Dan hindari menyentuh mata, mulut, serta hidung.
Cek tanggal kadaluarsa pangan, pastikan kemasan pangan tidak rusak.
Bersihkan tangan setelah menyentuh uang dan permukaan lainnya.
Keluarkan bahan pangan dan simpan dengan tepat.
Bersihkan permukaan dapur setelahnya.
Cuci tangan kembali dengan air bersih yang mengalir dan sabun setelah selesai menyimpan barang-barang belanjaan.
Ini sangat efektif sebetulnya asal tiga hal tadi.
Jaga jarak, pakai masker.
Bersihkan diri dari segala macam perantara yang memungkinkan kita tertular.
Selama vaksin virus SARS-CoV-2 ini belum ditemukan,
Maka kita akan selalu berada dalam ancaman penyakit COVID-19.
Merubah pola hidup kita yang lama menjadi penting agar kita bisa menjaga kesehatan kita dan
Flora di sekitar kita. Diana Syarah, Muhammad Wahyudi, Jakarta.

jadi ada syarah maafkan luar nyuri jaga jarak